Saya Budi Adiputro dan Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Tech News.
Setelah diperkenalkan pada akhir Maret yang lalu, aplikasi Apple Clips sudah tersedia di App Store.
Lalu seperti apa keseruan aplikasi yang disebut-sebut sangat mirip dengan Snapchat dan juga Instastory itu?
Berikut liputan dari produser lapangan kami, Natya Shina.
Hai, selamat datang di CNN Indonesia Technodesk bersama saya, Natya Shina.
Kali ini kita akan membahas Apple Clips.
Jika Anda terbiasa bermain Instagram Stories atau Snapchat, Anda tidak akan kesulitan bermain Clips.
Bagi Anda yang tidak biasa, jangan khawatir, karena pengaplikasiannya sangat mudah.
Anda dapat memilih untuk memoles foto.
Anda juga dapat memilih untuk mengambil file yang ada di memori internal device Anda.
Atau merekam langsung dari aplikasi.
Ada sejumlah fitur menarik yang dapat membuat video Anda terlihat lebih catchy.
Salah satunya adalah live text.
Anda tidak perlu repot-repot mengetik.
Melalui opsi filter, Anda bisa memilih filter yang Anda suka.
Masih kurang menarik?
Tambahkan soundtrack untuk membuat video lebih hidup.
Apple telah menyediakan sejumlah musik gratis yang dapat diunduh dan langsung digunakan.
Jika sudah selesai, Anda bisa menyimpan atau langsung membagi.
jika sudah selesai anda bisa menyediakan video yang lebih hidup
jika sudah selesai anda bisa menyediakan video yang lebih hidup